Saya udah berhasil menyelamatkan hidup kamu dengan menyingkirkan perempuan itu. Sekarang giliran kamu memenuhi janji kamu. Kalau tidak,
Mana mungkin. Golongan darah kakek sulit untuk mendapatkan donor yang cocok. Kalau kakek nggak percaya, kakek lihat. Lihat kan, Kek? Ini udah ada tanda tangan konfirmasi dari dokter. Tapi kenapa tidak ada nama donornya? Namanya emang masih dirahasiain, Kek. Kalau
Emang kakek mau tahu? Nadia, ini kakek. Kamu jangan berbohong. Maksud kakek apa? Jangan kamu pikir gara-gara kamu bisa menyembunyikan nama donor itu, terus kakek tidak tahu begitu. Tahu apa, Kek? Nadia, kamu berencana.
Sama Nadia. Kalau Nadia akan tetap hidup sehat dan normal, biarpun cuma dengan satu ginjal. Kalau kakek menolak gimana? Kalau kakek nggak mau, Nadia akan tetap berusaha sampai kapan pun. Nadia nggak akan pernah nyerah.
Akan menyerah, bukan? Iya, Kek. Nadia nggak tahu kalau hidup Nadia nggak ada kakek. Kakek sayang kamu. Nadia juga sayang banget sama kakek. Makanya kakek jangan pernah ninggalin Nadia, Kek. Sekarang kakek tidur ya. Nadia. Ada apa lagi, Kek?
Ada apa sama dia?
Kakek ingin bertemu dengan ibunya.
Antarkan kakek ke sana ya.
Nadia akan anterin kakek.
Tapi sekarang kakek tidur dulu ya.
Kamu saja duluan.
Kakek mau di sini dulu.
Dia akan mendonorkan ginjalnya untukku.
Aku ya Allah sebelum hal itu terjadi.
Jadi, berapa lama gue harus berpura-pura?
Untuk tertarik pada Nadia.
Sampai urusan semua tanah beres.
Dan semua tanah menjadi milik kita.
Kira-kira berapa lama itu?
Seperti gue bilang,
Lu mesti nikahin dia.
Dengan menjadi suaminya.
Lu dengan mudah.
Mengambil surat-surat itu.
Nah, setelah itu.
Lu bisa bebas.
Kalau misalkan dia.
Tahu siapa gue yang sebenarnya.
Nggak ada yang tahu siapa lu.
Jadi lu tenang aja.
Udah siapin dokumen-dokumen palsu.
Kalau lo benar-benar baru pulang dari luar negeri.
Kenapa gelap sekali?
Tapi untuk apa pakai nyalakan lilin segala?
Supaya kamu bisa melukis aku dalam pencahayaan yang paling indah.
Kenapa kamu pakai pakaian seperti ini?
Kan kamu sendiri yang minta, sayang.
Kenapa aku nggak bisa lihat kamu?
Imam, aku Saskia.
Ada apa ini?
Kemarilah Imam, ini aku Saskia.
Aku kira kamu benci sama aku.
Bagaimana mungkin aku bisa benci sama kamu, sayang?
Kamu ngapain di sini?
Saya kemari untuk menyampaikan berita baik.
Saya udah berhasil menyingkirkan mereka.
Sekarang kamu berhutang besar terhadap saya.
Sekarang saya butuh uangnya.
Iya, tapi berapa?
Juta rupiah. Hah?
Saya dapat uang sebanyak itu dari mana?
Imam benar-benar memanjakan kamu.
Dia tidak akan keberatan untuk memenuhi permintaan kamu.
Mas Imam pasti marah.
Kamu cari jalan lain.
Saya butuh uang itu secepatnya.
Saya pasti kasih uang itu ke kamu.
Saya udah berhasil menyelamatkan hidup kamu.
Dengan menyingkirkan perempuan itu.
Sekarang giliran kamu memenuhi janji kamu.
Saya tidak akan segan-segan membunuh kamu.
Kita temen kan?
Saya ada tamu.
Mendingan kamu pergi sekarang.
Imam ada di sini kan?
Yulia, ibu sedang bicara sama kamu.
Iya, Imam lagi ada di dalam, lagi istirahat, Bu.
Ini sudah malam, jadi sebaiknya Ibu pindahkan dia ke kamarnya.